Merayakan Imlek belum lengkap rasanya tanpa pernak-pernik khas Imlek.
Di Pasar Glodok ini misalnya, Anda bisa menemukan berbagai ornamen Imlek.
Dari mulai angpau, hiasan koin emas, dan tentu lampion.
Semua dalam balutan warna merah.
Tahun 2020 adalah tahun tikus logam.
Tak heran jika ornamen tikus juga banyak dijual tahun ini.
Misalnya amplop untuk angpau dibanderol dari harga Rp5.000 sampai Rp100.000.
Begitupun untuk ornamen lain.
Harga tergantung dari ukuran ornamennya. Paling laku nih Mas nih, apa sih itemnya di sini? Ampau sama lampion. Ini paling murah harganya berapa? Kalau ampau paling murah 10.300, Paling mahal 30.000. Paling mahal? Paling mahal lampion berapa? Paling mahal lampion bisa
Omset untuk Imlek juga tentu berbeda dengan hari biasanya.
Seperti salah satu pedagang yang menghitung.
Seperti tempelan, kembang gitu kan, sama gantungan. Ini bisa jual berapa pieces? Rata-rata 80 pieces. Sama tahun ini ramean yang mana sih kira-kira? Ramean tahun ini sih. Oh gitu. Iya. Kalau dari pendapatan naik, ada kenaikan nggak? Sekitar 20% kenaikan.
Sejumlah pembeli mengaku memiliki budget tersendiri untuk merayakan Imlek.
Rata-rata mereka merogoh kocek dari 500 ribu hingga 1 juta rupiah.
Untuk membeli perlengkapan.
pembeli perlengkapan imlek
Kertas angpau, tempelan begitu, terus lampion, terus udah gitu aja sih untuk sementara.
Paling nanti beli lagi kue-kue kering lain lagi kayak gitu.
Berarti kalau total kira-kira berapa tuh kalau sama kue kering dan lain-lain? Wah, itu bisa.

Beli manisan, coklat-coklat yang gitu, terus angpau, kebutuhan buat Sinci aja.
Masih ada sebagian di rumah kayak dekorasi, jadi sekarang tinggal nambah-nambahin aja.
Kalau buat dekorasi.
Doang, dekorasi kan ya.
Dekorasi itu bisa sampai 500 sampai 1 juta lah.
Pasar ini akan menjual pernak-pernik Imlek hingga tanggal 24 Januari.
Sehari menjelang Tahun Baru Imlek.
Harapan, itu kira-kira yang ada di setiap ornamen Imlek.
Misalnya seperti di lampion yang dia mengartikan sebuah kebersamaan.
Dan juga kesuksesan dalam berbisnis.
Selain itu juga tentunya ada istilah Gong Xi Fa Cai.
Yang berarti selamat.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.